Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI dan beberapa serikat buruh lain menggelar demonstrasi di depan Balai Kota Jakarta Rabu pagi.
Pendemo menuntut kenaikan upah minimum daerah 2022 sebesar 7 hingga 10%.
Demonstrasi diikuti sekitar 500 orang.
Para buruh mendesak pemerintah mencabut Undang-Undang Cipta Kerja.
Selain itu, KSPI meminta upah minimum sektoral kabupaten kota 2021 atau 2022 tetap diberlakukan dan kekuatan hukum perjanjian kerja bersama setara dengan undang-undang.
Sementara itu, demo serupa digelar secara serempak di 26 provinsi.
7-10% itu adalah hasil dari perhitungan kawan-kawan Dewan Pengupahan dan juga survei di internal kami.
Yang seharusnya kalau mengikuti survei kami, UMP 2022 itu berdasarkan proyeksi ke depan seharusnya justru 5.300.000.
Tetapi kita mengambil bijaknya 7-10% saja supaya ada kenaikan dan juga supaya perusahaan-perusahaan itu juga ikut berkembang juga, tidak mematikan perusahaan.